Pertama-tama saya ingin ucapkan terima kasih atas kehormatan yang besar diberikan kepada saya.
Untuk hadir di acara Halal Bihalal PBNU.
Dan juga tidak hanya undangan, tapi undangan yang diakui sebagai keluarga.
Memang saya merasa dekat dengan NU dari sejak muda.
Karena orang kalau bertanya kenapa seorang prajurit atau seorang tentara itu dekat sama kiai.
Sebenarnya itu sangat-sangat sederhana.
Karena seorang prajurit itu dari muda.
Sering dikirim ke daerah berbahaya menghadapi maut.
Jadi kalau orang menghadapi maut itu yang dicari kiai.
Jadi tidak usah aneh kenapa saya merasa dekat sama NU.
Kebetulan ya di sekitar waktu saya bertugas di Jawa Barat.
Memang kiai-kiainya banyak yang NU.
Jadi di situ secara alamiah, dan ini saya kira berlaku ya Pak Panglima.
Kita ini profesinya selalu menghadapi bahaya.
Makanya tidak aneh kalau polisi dan tentara itu selalu yang dicari kiai.
Yang Kristen pasti yang dicari pendeta dan pastor.
Karena kita tidak tahu, mungkin ini saat-saat terakhir kita di dunia ini.
Tapi yang nggak begitu bagus, begitu kita pulang tugas selamat.
Nah, kadang-kadang yang dikunjungi bukan kiai dulu.
Kalau menghadapi saat kritis yang dicari NU.
Saya tidak akan lupa.
Jadi saya masih utang.
Saya ingat utang itu nggak bisa dilupakan.
Saya masih utang, tidak datang ke beberapa pesantren-pesantren penting yang kemarin.
Banyak merestui perjuangan kami.
Terima kasih, dan dalam suasana halal bihalal saya pun atas nama pribadi.
Atas mungkin kekurangan-kekurangan kami, kesalahan-kesalahan kami, salah tutur.
Dalam berkata, bertindak dalam saat-saat yang lalu.
Kami mohon maaf dan kami sangat-sangat berterima kasih.
Keluarga besar NU akan mengawal dan mendukung pemerintah yang akan datang.
Sebagai rasa tanggung jawab saya.
Memberi solusi-solusi terhadap.
Tuntutan dan tantangan yang dihadapi oleh bangsa dan rakyat kita.